Dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Pulau dari ujung Aceh hingga Papua.
Dengan keanekaragaman suku, agama, bahasa, dan budaya.
Telah menyepakati mata uang yang sama.
Semua bersatu dalam sebuah simbol kedaulatan negara.

Tampak jelas kemajuan secara nyata.
Ada komitmen untuk selalu menjaganya.
Demi keutuhan bangsa Indonesia.
Hingga mengarungi lautan lepas.
Ada kebanggaan ketika melihat senyuman setiap anak negeri.
Tak hanya sekedar alat pembayaran.
Rupiah adalah makna berkebangsaan.